Maaf, Ibu Elsa. Saya berharap Ibu bisa.
Lapas itu tidak.

Aku mau ke resepsionis dulu ya bentar ya. Mau ngapain kamu ke sana? Aku mau nanya apa jenazah Pak Chandra sama Keisha udah ditaruh di rumah duka atau belum?
Mungkin mereka tahu informasinya.
Yaudah, kamu ke resepsionis tanya.
Daripada kita harus ke ruang jenazah.
Aku masih gak bisa membayangkan.
Gimana Elsa begitu dia mengenal soal Keisha.
Ini pasti akan sangat berat buat Elsa.
Kehilangan anak satu-satunya.
Anak yang sedang bertumbuh dan sedang lucu-lucunya.
Tiba-tiba dia udah gak ada lagi dan meninggal.
Ya Allah, semoga Elsa bisa kuat.
Mau tunggu di sini, nanti aku balik lagi.
Oh, Mama ikutlah pasti.
Udah, masa kamu sendirian di sana?
Selamat siang, Ibu.
Ada yang bisa dibantu?
Iya mas, saya mau nanya tentang jenazah yang bernama.
Sama Keisha Prasetya.
Apa sudah diambil?
Sama pihak dari keluarganya untuk taruh di rumah duka.
Sebentar ya Bu, saya cek dulu.
Sudah, Ibu.
Baru saja keluar dari ruang jenazah.
Mungkin masih dalam proses untuk bisa dibawa pulang oleh pihak keluarganya, Ibu.
Oke, kalau gitu terima kasih banyak ya, Mbak.
Kalau gitu kita langsung ke rumah Nino ya.
Mama udah telepon Yongki juga.
Oh yaudah.
Berarti kita tunggu di lobi aja.
Jangan-jangan ambulansnya Pak Chandra sama Keisha lagi.
Tadi kata resepsionis kan juga lagi dipersiapkan.
Ya, sepertinya sih.
Yaudah gini, nanti sebentar lagi kan Yongki datang.
Nanti kita bisa iringin ambulan.
Aku ikut aja boleh, Ma?
Eh, gak usah.
Di mobil aja bareng mama, oke?
Aku mau nemenin Keisha untuk terakhir kalinya.
Kamu gak apa-apa kamu di dalam situ.
Kalau misalkan aku nggak nemenin, kapan?
Kapan lagi aku bisa nemenin Keisha?
Aku akan baik-baik aja kok, Ma.
Tapi kayaknya kita ketemuan di sana juga.
Ini sebagai amanat untuk terakhir kali aku yang Elsa minta untuk selalu jagain Keisha. Nggak apa-apa. Mau manterin ke ambulan? Nggak usah, nggak apa-apa. Bener ya, nggak apa-apa ya kamu ya, situ ya. Hati-hati ya. Hati-hati, nak. Mas, Mas, Mas. Ya. Saya mau nanya, ini mobil jenazahnya Keisha Prasetya? Benar, Bu.
Saya boleh ikut nggak? Saya tantenya. Oh ya, silakan.
Bu. Ya. Yongki. Ya. Bu Andinnya mana, Bu? Masuk ke dalam ambulan, mengiringi Keisha. Kita iringi ambulan itu ya. Oh, baik, Bu. Ya. Bu. Andin, saya
Turut berduka cita. Terima kasih. Bu, semoga Bapak husnul khotimah. Saya
Sini. Dan dari petugasnya juga mengatakan kalau jenazah Keisha, tantenya.
Pasti, pasti itu Andin.
Untuk menunggu jenazah. Terima kasih ya.

Ditinggalin sama Keisha. Gak mau. Sayang. Tapi Keisha udah gak ada. Keisha udah gak ada. Keisha udah.
pan saya mencoba jemput apa udah di algorithms
Siap untuk mengawal Bu Elsa.
Sebentar lagi ya, Bu.
Kami akan membawa kendaraan sendiri.
Dan petugas akan bersama Bu Elsa di mobil Anda.
Pak Surya, kita tidak punya waktu lagi.
Kita harus segera.
Ayo. Bismillah. Bismillah. Kuat.
Jadi sekarang Ibu Elsa bersama saya.
Dan ibu petugas juga bersama saya ya.
Dan Bapak Surya dan Ibu Sarah bersama tim saya ya.
Si Tobi dan Irwan.
Dan nanti juga akan dikawal dengan kendaraan tahanan.
Memang nanti akan mengantarkan Ibu Elsa untuk kembali lagi ke sini.
Ini benar-benar gak adil buat hamba.
Hamba ingin keluar dari sini.
Tapi bukan untuk memakamkan anak hamba, ya Allah.
Hamba keluar karena ingin memeluknya.
Ingin memiliki dia seutuhnya.
Darah daging yang belum sempat hamba curahkan kasih sayang sepenuhnya.
Kamu adalah kebahagiaan buat mama, papa, serta oma, opa kamu sayang.
Tapi takdir Allah mengambil kamu kembali.
Kesedihan yang kami rasakan begitu dalam.
Aku selalu merasa sesak kalau membayangkan bagaimana Elsa melihat Keisha nanti.
Aku hanya ingin memeluknya agar dia tahu aku selalu ada dekat.